CNN Indonesia Breaking News. Dan untuk mengupdate informasi terkini langsung dari Semarang, kami telah terhubung dengan jurnalis Transmedia, ada Saktio Dimas dari Semarang, Jawa Tengah. Saktio, apa yang kemudian Anda bisa laporkan?
Runway di Bandara Ahmad Yani dengan pesawat Wings Air dengan nomor lambung IW 18.
Pesawat berangkat dari Bandung sekitar pukul.
Kemungkinan karena cuaca di Semarang hujan deras.
Pesawat kemudian ketika landing jatuh terus tergelincir terus patah di bagian roda depan.
Sementara itu jumlah penumpang 68 penumpang saat ini kondisinya selamat.
Tanpa ada luka sedikit pun, tapi para penumpang mengalami shock berat.
Sementara itu dua pilot dan dua kru dari pesawat Wings Air juga dinyatakan selamat.
Sementara ini hanya data itu yang dapat kami berikan.
Saktio, apakah hari ini atau setelah peristiwa itu terjadi Airport Ahmad Yani ditutup untuk sementara?
Ya, ditutup sampai dengan pukul 10.
Tapi seluruh penumpang yang tujuan Jakarta.
Melakukan reschedule ulang daripada mereka menunggu lama, lebih baik mereka mereschedule ulang dan mengembalikan tiket.
Jadi para penumpang tidak ada yang ada di rumah sakit atau stay di Semarang gitu, tapi langsung kemudian dialihkan ke penerbangan lainnya gitu, Saktio?
Sementara ini belum ada informasi ya, belum ada keterangan dari pihak terkait.
Cuman dari tadi dari Lions Group, dari penumpang Lions Group rata-rata melakukan reschedule ulang.
Baik, kami akan terus mengupdate informasi terkini dari Anda terkait dengan tergelincirnya pesawat Wings Air.
Dari Semarang, Jawa Tengah. Terima kasih Saktio Dimas atas informasinya tadi.
Saktio Dimas, jurnalis Transmedia yang melaporkan kondisi terkini di Bandara Ahmad Yani Semarang.
Terkait dengan tergelincirnya pesawat Wings Air beberapa waktu yang lalu.